Pantesan lu sama Bawon tuh emosi banget ya.
Padahal kan lo tahu.
Toto tuh ngomongnya pasti bercanda doang.
Jujur aja, Boy.
Perasaan gue gak tenang banget, Boy.
Pikiran gue tuh.
Kacau deh, gue cuma mikirin.
Ngerti hal keginian mah.
Mending gue jalan.
Temenin gue dong mikirin.
Ini lu pegang lah.
Tegang lah.
John.
Bantuin gue mikir dong.
Masa gua masuk neraka?
Gara-gara duitnya baon.
Gue masih penasaran.
Gimana caranya si Mita?
Kan gak ada yang lihat dia.
Ya, setahu gue juga kayak gitu, Lex.
Dia itu ngambil handphonenya Reva.
Tanpa ada yang tahu satupun.
Cuma dia dijebak sama gurunya.
Gue tahu orang itu.
Guru dekatnya Boy.
Lu lihat aja, gue akan kasih pelajaran buat dia.
Oh iya, gue udah siapin orang buat jadi orang tua lo nanti.
Tapi lu buruan cari waktu yang tepat ketemuan sama Kinar.
Biar Boy juga ngerasa ancaman lo itu gak main-main.
Oke, Lex. Tunggu ya tanggal mainnya. Gue telepon dia sekarang.
Kira-kira kamu bisa nggak secepatnya ketemu sama orang tua aku? Mau kan?
Ya pasti bisa lah.
Nah, gini dong kamu kalau nelfon aku ngasih kabar tuh yang baik, yang enak.
Kan aku kan jadi tahu kalau kamu tuh serius sama aku.
Ya udah gini, aku udah bilang sama orang tua aku untuk nyempetin waktunya.
Karena mereka kan sibuk kerja. Gimana kalau nanti itu kita ketemuannya di kafe?
Supaya aku bisa ngatur waktu kerja mereka dan bisa ngatur waktunya kamu. Gimana? Mau?
Hei, seneng banget tuh kayaknya yang mau ketemu pacar.
Lo mau ke mana sih Kinar?
Gimana gue gak seneng coba, gue itu mau ketemu sama calon mertua gue dan ini untuk the first time.
waduh gue yakin pasti perasaan lu sekarang lagi campur adonan
Sekarang lagi campur aduk banget pasti ya.
Parah sih, Zak.
yaudah kalau gitu gue siap siap dulu ya
Oh yaudah. Eh, lu dandan dulu dong. Kan mau ketemu sama camer lu, calon mertua.
Ya gue sih gak ada maksud apa-apa, Nat. Tapi kan yang namanya untuk ketemu sama camer calon mertua lo.
Kalau misalnya lu kasih sesuatu yang terbaik kan malah jadi bagus.
Iya juga sih.
Nah, sorry sebelumnya ya, gue sih bukannya mau ngajarin sok-sok ngajarin lo fashion atau ngajarin lo sok-sok dandan gitu.
Enggak, cuman kalau misalnya seandainya lu lebih kelihatan cantik di depan calon mertua lu itu, pasti kan makin bagus lagi, ya nggak?
Iya, benar benar benar benar benar benar. Gue harus berikan penampilan terbaik di depan calon mertua gue.
Biar berkesan, ya gak sih?
Betul banget. Dandan, dandan. Sebentar lah.
Lu gak marah kan gue input kayak gini? Santai kan ya?
Enggak apa-apa, Ki. Thank you banget, thank you, thank you. Jadi ada masukan buat gue juga.
Cuma baju-baju atau dress atau apa, semua ketinggalan di rumah Boy.
Yaudah deh kalau gitu gue harus ke rumah boy dulu, harus ke rumah saudara gue dulu.
Tunggu, tunggu, tunggu. Dari tadi gue perhatiin lo lemes banget, kenapa sih, sakit ya?
Ah, mungkin masih sedikit masuk angin doang kali deh.
Ya udah, take care ya. Thank you ya.
Gawat nih, Boy. Gue harus ngomong sama lo dan ini kondisinya darurat dan harus dibicarakan sekarang.
Oh gitu ya?
Ya udah kalau gitu kita ngobrol dalam aja kali ya. Soalnya gue baru nyampe.
Yaudah, yaudah, lu mau ngomong apa?
Jadi gini, Boy.
Gue mau ngakuin kesalahan gue, Boy.
Gue udah berbuat dosa yang hampir merugikan kita.
Jadi gini, Boy.
Gua jangan marah ya.
Gue terima bayarannya Baon, Boy.
Waktu adu penalti.
Jadi ya tendangannya Baon gue losin aja.
Biar dia gol, terus dia bisa masuk tim.
Jadi yang diomongin.
Lo tuh bener.
Pantesan lu sama Bawon tuh emosi banget ya.
Padahal kan lo tahu.
Toto tuh ngomongnya pasti bercanda doang.
Jujur aja, Boy.
Perasaan gue gak tenang banget, Boy.
Pikiran gue tuh.
Kacau deh, gue cuma mikirin.
Apalagi denger omongan lu.
Ya, yang pasti.
Lu tuh harus banyak istighfar.
Jangan ngulangin kesalahan lo lagi.
Kalau gitu mendingan lu balikin aja duitnya Baon.
Soal itu sih.
Gue udah inisiatif, Boy.
Udah balikin duluan.
Yakin gak di perut tuh?
Ya emang sih duitnya Baon udah gue jajanin.
Tapi pakai duit gue udah gue balikin kok.
Ya, bagus sih.
Yang penting lo istighfar aja.
Udah gitu aja, Boy.
Ya nggak tahu sih, Boy.
Gue jujur aja sih ngerasa berdosa banget, Boy.
Gue takut kalau gue bisa sampai masuk neraka gitu, Boy.
Gue denger cerita ustadz di sekolah.
Tapi bener gitu aja, Boy.
Ya gini loh, Dok.
Kalau lo emang benar-benar mau istighfar.
Allah pasti bakalan dengerin doa lo.
Dan lo pasti bakalan dijauhin dari api neraka.
Ya nggak apa-apa sih kalau lo ngerasa bersalah.
Itu udah wajar kok.
Yang penting lu jangan ngulangin kesalahan itu lagi.
Biar lo bisa ngejalanin hidup lo.
Lebih bagus lagi, lebih tenang.
Udah gitu aja nih, Boy.
Iya gitu aja.
Bercanda aja lu, Boy.
Dah, gue udah tenang nih, boy.
Jalan dulu ya.
Akhirnya ke sini.
Baik. Nar, udah lu tinggal di sini aja. Capek kan bolak-balik. Cuma ngambil baju doang.
Lah emang iya gue bakal pindah ke sini.
Bakal pindah ke sini?
Karena kemarin tante udah bilang sama gue, suruh pindah ke sini.
Dan ya udah, gue bakal pindah ke sini deh sekarang.
Ya udah bagus lah kayak gitu. Biar nyokap gue tuh gak khawatir mikirin lo terus.
Sepupu manis nih ya.
Ya masuk lah. Masuk. Gue mau masuk lewat situ tuh.
Eh, Boy, gue mau laporan nih soal si Kinar.
Kinar ada di rumah gue nih. Emang kenapa?
Itu si Kinar lagi nyari-nyari baju yang bagus buat ketemuan sama orang tuanya si Tristan.
Jadi Tristan serius ya? Sampai mau nemuin Kinar sama orang tuanya.
Tapi Tristan itu kan banyak akalnya buat dapetin apa yang dia mau.
Ya udah gini aja deh. Mendingan lu ikutin dia terus, nanti lu kabarin gue ya.
Siap, Boy. Gue bakal kabarin secepatnya deh.
Nah, ini kan sopan. Oke.
Ribet banget jadi perempuan.
Gimana? Situasi aman?
Ini setorannya, Bang, udah siap.
Oke, kalau ada apa-apa, lu lapor ke gue ya.
Red. Ya bang, sini tuh duit.
Sorry bang, ini setoran buat Lady bang.
Eh, gue kasih tau lo ya, lo nggak usah lagi nyetor ke Lady.
Dan mulai sekarang, yang megang kawasan sini, semuanya Darlim. Paham?
Iya, Bang. Tapi maaf, Bang. Gue nggak mau jadi pengkhianat kayak lu, Bang.
Bos, dia maksa ngambil uang setoran ini, Bos.
Hei pengkhianat! Lo mati aja sama gue.
Kalau perlu panggil dia ke sini.